Komposisi menteri-menteri untuk partai-partai lain gimana itu?
Katanya kalau Golkar kan udah dijanjiin tuh berapa pos, misalnya Demokrat berapa pos. Oh, sama ini juga akan ini.
Kementerian yang berkaitan dengan ekonomi ya, kayak apa namanya?
Perdagangan. BUMN. Oh, BUMN. Perdagangan kemudian bahasanya kemungkinan besar masih Zulhas. Zulhas.
Kementan. Amran mewakili siapa ya? Profesional.
Oh, berarti itu masuk ke Pak Jokowi.
Tapi kita belum tahu ya nama nama yang dari Pak Jokowi, dari partai politik.
Kan bisa jadi ada satu pos kementerian yang memang diinginkan oleh tiga pihak.
Jadi masing-masing sudah Ya, itu dia Prabowo, Jokowi.
Karena sekali lagi itu kan masih bahasan informal ya.
Kalau saya sempat ngobrol-ngobrol juga sama Pak Yusril, Yusril Ihza Mahendra itu juga bahasanya secara informal memang udah mereka bahas.
Dan menteri-menteri ini gitu kan.
Kayak yaudah lu nanti jadi ini deh.
Tapi belum apa sih namanya, belum diresmikan gitu ke mana.
Kayak Triumvirat, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Pertahanan, Kemenkeu.
Itu menurut sumbermu itu sudah pernah didiskusikan nggak dengan partai minimal di Koalisi Indonesia Maju lah gitu?
Baru di internalnya Prabowo.
Menginginkan posisi itu diisi oleh orang-orang kepercayaan.
Jadi Prabowo itu pingin lima pos ya, lima pos itu adalah orang yang dia percaya.
Bahasanya ya harusnya itu dipegang oleh orang-orang yang dia percaya.
Karena kan itu pos yang strategis dan ini ya.
Karena kalau triumvirat itu kan kalau misalnya presiden nggak bisa pas semua, mereka bertiga kan.